Ketua KPU Provinsi DKI Jakarta Sumarno mengatakan mereka telah menerima surat dari Kementerian Dalam Negeri.
Terkait izin cuti di luar tanggungan negara atas nama Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama dan wakilnya Djarot Saiful Hidayat.
Sudah 2 hari yang lalu saya sudah terima surat cutinya Pak Ahok sebagai gubernur dan juga Pak Djarot sebagai wakil gubernur.
Surat izin cuti dari Menteri Dalam Negeri itu per tanggal 28 Oktober sampai dengan 11 Februari 2000.
Jadi selama masa kampanye, kedua pejabat itu akan cuti di luar tanggungan negara.